Boleh ikut ke rumah papa mama? Oma mau ikut. Asik, Oma ikut. Ayo Oma, kita ke rumah Mama sama Papa. Oke, let's go. Alhamdulillah, akhirnya Bu Bos mau ketemu sama Andi sama Pak Bos. Ya Allah, akhirnya Ibu Rosa mau.
Ketemu sama Mbak Andin sama Mas Al. Semoga ini awal kebahagiaan lagi buat keluarga Alfahri.
Mama mau datang ke sini. Mama mencoba percaya sama kalian.
Semoga keputusan mama benar.
CCTV rumah kita.
Dari handphone kamu saja, Al.
Kamera depan rumah.
Nanti aku sambungin ke TV sini.
Kamu makan dulu ya.
Sini sama Ncus.
Papa mama masuk dulu ke dalam sama oma.
Ya, gitu.
Tolong ya, Mir. Iya, Pak Bos.
Kita makan dulu.
Ayo. Aduh, aduh.
Aduh, aduh, aduh. Ya, duduk. Kalian memaksa.
Orang itu untuk bicara. Orang itu diancam.
Kalau
Memang benar orang itu.
Mau bersaksi untuk.
Andin, kenapa harus
Dengan cara kasar.
Seperti itu. Al, kamu bayar orang.
Itu untuk bersaksi bohong.
Enggak, Ma. Itu.
Aku cuma berterima.
Terima kasih. Ma.